Rantai dan gembok yang sempat mengunci pagar rumah Titik Rahmawati selama 2 minggu ini akhirnya dibuka.
Pembukaan pagar rumah itu pun disambut bahagia dan haru oleh wanita berusia 50 tahun dan kedua anaknya.
Dengan melakukan sujud syukur dan ucapan doa.
Sejumlah tetangga pun mengucapkan selamat dan mengaku senang dengan dibukanya rantai yang mengunci pagar Titik.
Yang diketahui berprofesi sebagai guru ngaji tersebut.
Menurut Kepala Kelurahan Bogo Nganjuk, pembukaan gembok rantai dilakukan setelah mengetahui hasil swab PCR terbaru.
Yang dikeluarkan oleh RSUD Nganjuk hasilnya negatif.
Ia juga meminta maaf kepada Titik dan keluarga atas tindakan warga yang telah merantai pagar pintu rumahnya.
Alhamdulillah ternyata dari swab itu dinyatakan negatif.
Tadi disaksikan oleh semua warga dan warga juga.
Sampun bahwa negatif kemudian harus jangan sampai dikucilkan.
Dan dikembalikan ke normal kembali.
Sementara menurut Titik, ia berterima kasih kepada warga yang sudah secara rela bergotong royong.
Memberikan makan dan minum selama ia diisolasi mandiri di dalam rumah.
Pak Lurah, juga Pak RT, juga warga yang rantai saya.
Alhamdulillah dianya juga beliaunya minta maaf.
Alhamdulillah juga saling memaafkan.
Sudah saya maafkan, Pak, mereka.
Sebelumnya Ketua RT sempat membenarkan telah merantai pagar rumah Titik Rahmawati.
Atas kesepakatan warga.
Penggembokan pagar rumah ini berawal ketika petugas penanganan COVID-19 Nganjuk.
Menjemput Titik untuk menjalani isolasi di tempat yang disediakan di Empu Sendok.
Namun Titik menolak karena hasil swab antigennya negatif. Kan ya wajar toh Pak beli Aqua.
Warga memutuskan untuk merantai dan mengembok pagar rumah untuk mencegah penularan COVID-19.
Agung Wibowo, Nganjuk, Jawa Timur.